Iga bakar, udang sambal bakar, dan es dawet menjadi menu andalan di restoran ini.
Kalau gerakan bersiap untuk menyerangnya seperti harimau, Bang.
Semakin dalam memasuki hutan, semakin berkurang cahaya matahari yang masuk.
Tapi artinya mereka toh akhirnya tetap menjadi korban.
Tentang Pemberantasan Tindak Perdagangan Orang atau Undang-Undang TPPO.
Iya, walaupun ya dibilang pinter kagak gitu.